Presiden Joko Widodo mengungkap rencana reshuffle atau perombakan kabinet, namun untuk pelaksanaannya belum diputuskan.
Ditemui di sela peninjauan stasiun kereta cepat Jakarta-Bandung di Tegaluar, Bandung, Jawa Barat pada Kamis 13 Oktober. Dari perkembangan.
Jokowi menjelaskan terkait perombakan kabinet atau reshuffle akan selalu ada. Pembangunan kereta api cepat Jakarta Bandung.
Namun kapan pelaksanaannya belum ditentukan. Utamanya.
Jokowi tidak merinci siapa jajaran kabinetnya yang akan tergusur dalam reshuffle mendatang. Lokasi stasiun.
Jika benar, nantinya hal ini akan menjadi reshuffle jilid ke-8 pada era pemerintahan Jokowi sejak menjabat. Tegaluar, Kabupaten Bandung.